Aksi mogok kerja buruh berakhir ricuh di sebuah pabrik di Jalan Rungkut Industri, Surabaya, Jawa Timur pada Kamis pagi.
Dalam demo buruh ini awalnya berlangsung aman dan damai.
Buruh menuntut haknya yang dilanggar oleh perusahaan sehingga menggelar aksi mogok.
Namun tak lama kemudian berdatangan 103 preman dengan dua truk.
Mereka datang langsung menyerang dan memukuli buruh yang sedang berdemo.
Meski demikian, buruh hanya diam dan tak melakukan perlawanan.
Sehingga banyak buruh yang terluka akibat pukulan preman.
Lawan apa pun yang terjadi, kita hanya mempertahankan diri dari pihak preman tadi.
Mungkin saja, dan ini adalah indikasi preman bayaran dari perusahaan untuk membubarkan barikade kita sehingga kita menjadi korban di pagi tadi.
Beruntung petugas Polrestabes Surabaya yang datang.
Ke lokasi kejadian langsung mengamankan para preman yang berada dalam pabrik.
Masyarakat oknum yang melakukan aksi geruduk ini sudah kami identifikasi per KTP.
Sudah kami cek satu persatu dan ini akan dilakukan interogasi, motivasi kedatangan aksi yang dilakukan pada pagi hari ini.
Dalam bentrokan ini, petugas mengamankan 103 diduga preman bayaran yang datang untuk mengacaukan aksi mogok kerja buruh.
Selain diduga preman bayaran, petugas juga mengamankan 40 buruh.
Selain itu, polisi berjanji akan mengusut para pelaku penganiayaan dan mengusut dalang yang mengerahkan para preman ini sehingga terjadi gangguan keamanan.
Tribroto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.